Anda masih bersama kami, pemeriksaan kasus pemalsuan beras oleh PT IBU di Bekasi, Jawa Barat masih dilanjutkan.
Namun polisi belum menetapkan satupun orang tersangka.
Sementara itu masyarakat diimbau agar terus waspada terhadap beras palsu yang masih tersebar di berbagai retail modern.
Kadiv Humas Polri Irjen Polisi Setyo Wasisto mengatakan 15 orang saksi sudah diperiksa oleh Satgas Pangan.
Namun belum ada yang dinyatakan sebagai tersangka.
Saksi-saksi itu terdiri dari tingkat petani, pedagang, hingga pabrikan.
Setio juga mengimbau masyarakat untuk lebih waspada karena dua merek beras yang dipalsukan, yaitu Maknyus dan Ayam Jago.
Memiliki kadar gizi berbeda dengan yang tertera di kemasannya.
Hal ini disebabkan oleh penggunaan beras kualitas subsidi oleh PT IPU.
PT IBU membeli gabah kering langsung dari petani dengan harga yang lebih tinggi.
Oleh karena itu, PT IBU dapat dikenai sanksi sesuai Undang-Undang Pangan, Perlindungan Konsumen, serta persaingan curang.
Terkait dengan beras yang di
TBU memang itu beras IR 64.
Di mana mendapatkan subsidi, petani mendapat subsidi dari pemerintah untuk benih, kemudian pupuk, kemudian obat-obatan.
Ini dari pemerintah.
Itu menurut Menteri Pertanian sampai sekitar 30 triliun untuk subsidi itu saja.
Ini juga seharusnya keuntungan itu diterima oleh petani.
Oleh pedagang atau middleman, juga oleh konsumen.
Intinya kalau saya boleh mengatakan keuntungan margin profit yang terdistribusi dengan wajar menuju ekonomi yang berkeadilan.
PT Indo Beras Unggul membantah telah menguasai perdagangan beras di Indonesia.
PT IBU memilih gabah yang sesuai dengan standar yang ditetapkan oleh Standar Nasional Indonesia atau SNI sehingga mempunyai ketentuan harga sendiri.
Untuk mengonfirmasinya, kita sudah terhubung.
Dengan juru bicara PT Indo Beras Unggul Jo Chong Seng atau Pak Asen.
Selamat malam, Pak Hasan.
Selamat malam, Mas Budi.
Pak Hasan, langsung saja kami akan mengkonfirmasi beberapa hal yang selama ini menjadi persepsi di masyarakat.
Benarkah perusahaan Anda ini memang mengoplos beras subsidi berkualitas rendah dan kemudian merepackage-nya?
Kemudian menjual dengan harga yang lebih tinggi atau harga premium gitu.
Seberapa benar tuduhan-tuduhan seperti ini, Pak Hasan?
Ya, terima kasih Mas Budi, pertanyaan yang bagus sekali.
Mungkin kita perlu berhati-hati dengan penggunaan kata oplos.
Di mana pengertian oplos itu adalah mencampur beras yang berkualitas rendah maupun dan dengan berkualitas tinggi untuk mendapatkan keuntungan yang tidak wajar.
Nah, itu kami tegaskan tidak kami lakukan.
Ya, kami membeli.
Gabah dari petani, kelompok tani, dari gabah umum yang ada di pasaran.
Ya, nah, kami memproduksi beras berlabel menggunakan deskripsi mutu standar SNI Indonesia.
Dan standar nasional Indonesia ini tidak menentukan deskripsi mutu dari jenis beras.
Melainkan dari parameter fisik yang ada ukuran ukurannya.
Ya, maka dengan berdasarkan seperti itu, maka kami menentukan standarisasi pembelian dari gabah yang kami beli dari petani yang bisa memenuhi kualitas yang sesuai deskripsi yang distandarkan oleh SNI ini.
Begitu Mas Budi.
Jadi Anda menolak anggapan bahwa Anda memakai beras kualitas subsidi atau beras subsidi kemudian mempackage-nya kembali.
Dan menjualnya dengan harga premium dengan klasifikasi atau keterangan gizi dan juga nilai-nilai kandungan yang ada di dalam beras itu berbeda dengan aslinya gitu, Pak.
Oke, ya begini Mas Budi.
Deskripsi mutu premium itu tidak ditentukan daripada varietas.
Dan tidak juga ditentukan oleh kandungan gizi.
Jenis deskripsi mutu premium ataupun medium itu ditentukan berdasarkan SNI.
Dengan demikian kami tidak melakukan pemalsuan terhadap kualitas.
Jadi clear itu Pak ya.
Kemudian kan kalau kita lihat keterangan dari kepolisian ada dua tuduhan pelanggaran pidana yang kemudian diarahkan kepada perusahaan Anda.
Yang pertama, memanipulasi.
Harga dan kemudian membohongi konsumen mengenai kandungan beras.
Seberapa apa yang membuat dari prediksi Anda atau penalaran Anda, apa yang membuat kemudian kepolisian atau Satgas Pangan sampai pada kesimpulan ada dua pelanggaran pidana yang dituduhkan kepada perusahaan Anda, Pak?
Ya, kami tidak berada pada posisi menilai tindakan dari tim Satgas yang dilakukan.
Namun kami sangat.
Transparan dan terbuka, bekerja sama baik dengan tim Satgas yang ada.
Dan kami akan secara transparan juga menyampaikan situasi yang kami sampaikan pada saat ini.
Pak Hasan, apakah betul Pak beras yang ada atau yang Anda jual itu kualitas ataupun kandungan-kandungan yang terdapat dalam beras itu berbeda Pak?
Antara fakta di berasnya dengan keterangan.
Yang Anda cantumkan dalam logo atau keterangan dalam bungkus beras itu?
Oke, saya mau tegaskan sekali lagi bahwa deskripsi mutu tidak ada kaitannya dengan jenis atau varietas beras.
Ya, beras jenis IR4 itu bisa dikategorikan atau masuk memiliki definisi mutu medium atau premium.
Itu berdasarkan standar SNI.
Nah, yang kedua adalah mengenai angka kandungan yang ada di dalam informasi di dalam kemasan yang kami lakukan.
Informasi nilai gizi yang kami cantumkan di dalam kemasan itu juga tidak ada kaitannya dengan deskripsi mutu.
Informasi nilai gizi yang kami sampaikan adalah.
Informasi tentang kandungan gizi.
Ada di dalam produk kami yang dilakukan melalui hasil pengujian melalui laboratorium terakreditasi.
Itu adalah informasi kandungan gizi yang kami sampaikan ada di dalam produk kami.
Lalu informasi kandungan gizi ini yang disampaikan itu dibandingkan dengan angka kecukupan gizi yang biasa ditetapkan oleh.
Dengan acuan pelabelan.
Angka kecukupan gizi yang ditetapkan oleh BPOM.
Jadi dengan kandungan gizi yang ada yang kami cantumkan di dalam informasi kemasan itu.
Itu menjelaskan berapa.
Kandungan itu memenuhi persentase angka kecukupan gizi yang ditetapkan oleh label itu.
Jadi tidak ada kebohongan publik di situ.
Ya, kami menyampaikan informasi ini secara transparan dan
Mengikuti deskripsi yang ada dan menggunakan lab terakreditasi.
Ada pun temuan analisa yang dilakukan oleh otoritas berwenang.
Yang lebih tinggi daripada kandungan yang kami sampaikan itu masih sejalan dengan apa yang kami cantumkan.
Karena perbedaan analisa adalah yang berkisar antara berapa persen itu masih ada toleransi.
Ya, jadi secara prinsip tidak ada.
Informasi yang tidak sesuai.
Pak Hasan, ini ada satu lagi kemudian yang menjadi perhatian adalah.
Ketika Anda menaikkan harga atau menempatkan harga tidak sesuai dengan batas yang ditentukan oleh pemerintah.
Misalnya harga yang Anda tetapkan di situ melebihi batas harga yang ditetapkan pemerintah.
Anda menjual beras 13.700 dan 20.400 padahal harga maksimal yang ditetapkan pemerintah 9.000.
Rupiah gitu.
Apa jawaban Anda, Pak Hasan?
Harga jual atau harga eceran yang dibeli konsumen itu kami tidak mempunyai kuasa untuk menentukan harga tersebut.
Karena bisnis kami adalah business to business, B2B.
Konsumen membeli harga tersebut itu adalah di toko ataupun outlet yang mereka beli.
Ya, kami hanya menentukan harga, kebijakan harga kepada mitra yang berhubungan langsung dengan kami.
Dan kami memberikan pilihan kepada konsumen sesuai dengan deskripsi mutu yang kami sampaikan secara jelas dan transparan ini.
Sehingga konsumen mempunyai pilihan untuk membeli beras-beras yang tersedia yang ada di pasar.
Lalu membandingkan sendiri harganya.
Demikian Pak Mas Bayu.
Jadi terpulang kepada konsumen lagi ya Pak.
Yang terakhir Pak Hasan, apa kira-kira langkah yang akan dilakukan Anda dan perusahaan untuk bisa kemudian langkah hukum mungkin atau mungkin mengembalikan nama baik?
Karena memang ini menyangkut nama baik perusahaan Anda yang sudah terlanjur cukup berantakan gitu Pak.
Beberapa waktu terakhir pasca apa yang dilakukan atau penggerbekan yang dilakukan oleh Satgas Pangan ini, Pak.
Secara prinsip kami sangat terbuka dan transparan serta kooperatif dengan segala tindakan yang dilaksanakan oleh Satgas Pangan ini sesuai dengan kewajiban atau tugas yang diberikan kepada mereka.
Sebagai perusahaan yang taat hukum, kami tentu akan mengikuti peraturan yang berlaku gitu, Mas Budi.
Jadi akan kooperatif dan mengikuti peraturan yang berlaku ya.
Kemudian yang terakhir sekali Pak Hasan boleh dijawab juga ini, kemudian banyak juga tuduhan atau ada juga tuduhan kepada perusahaan Anda ini melakukan praktek-praktek curang dalam distribusi misalnya, atau melakukan oligopoli ataupun monopoli.
Bagaimana Anda menjawab anggapan ini?
Perlu kami sampaikan bahwa kapasitas produksi kami yang berjalan saat ini adalah 4.000 ton per bulan.
Jika dibandingkan dengan total konsumsi beras nasional Indonesia yang jumlahnya sekitar 3 juta ton, ya tentunya 4.000 ton kami ini jauh dari potensi yang dikatakan.
Ada potensi melakukan kecurangan dan lain-lain.
Begitu Mas Budi.
Jika dibandingkan dengan total keseluruhan konsumsi nasional Indonesia ini.
Jadi tuduhan-tuduhan itu dengan sangat clear.
Anda bantah ya Pak Hasan ya.
Kita akan lihat bagaimana perkembangan proses hukumnya dan juga ke depannya Pak Hasan, kami akan terus menanti perkembangan terkait dengan apa yang terjadi pada perusahaan Anda.
Terima kasih sekali lagi Pak Hasan atas perbincangannya pada malam hari ini.
Ribuan ton beras yang diduga aspal alias asli tapi palsu ditengarai siap diedarkan ke masyarakat.
Apa saja bentuk pelanggaran dan bagaimana dampaknya kepada konsumen, kami akan membahasnya usai jeda berikut ini.